Yang ini juga pemirsa harus hati-hati juga untuk Anda yang membawa anak Anda bermain di pinggir kolam misalnya begitu ya, harus ekstra hati-hati.
Kemarin ada kejadian, jadi karena tengah bermain di pinggir kolam, tangan seorang balita tersedot lalu terjepit di saluran air kolam renang di sebuah apartemen Jakarta.
Hampir satu jam evakuasi dilakukan oleh petugas kebakaran. Korban pun dibawa ke rumah sakit karena tangan dan jarinya bengkak.
Hampir satu jam bocah berusia 4 tahun ini dievakuasi. Tangannya tersedot lalu terjepit di saluran air kolam renang di sebuah apartemen di Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur, Kamis malam.
Dengan peralatan khusus, petugas rescue kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur mengevakuasi korban hingga pukul 9 malam.
Petugas mengaku sempat kesulitan saat berusaha mengevakuasi korban karena pipanya yang berukuran 1,5 inci tersebut tertanam beton.
Kita terima berita 20.30 kurang lebih ya, jadi anggota langsung meluncur ke TKP.
Memang hambatan di jalan lalin ya, traffic. Setelah tiba di TKP, korban tangan kanannya masuk ke pipa kurang lebih 1,5 in. Ya.
Itu kita dengan anggota berusaha untuk mengevakuasi. Setelah berhasil kita angkat tangannya, namun pipa masih menempel.
Karena pergelangan dan jari korban mulai membengkak, korban pun dibawa ke Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Selain petugas medis, turut mendampingi adalah petugas kepolisian dan petugas rescue kebakaran dan penyelamatan juga ikut mendampingi korban ke rumah sakit.